Bulan Ramadan dimanfaatkan sebagai bulan berbagi bagi tiga wanita di Polewali Mandar, Sulawesi Barat.
Tiga wanita ini rela menempuh perjalanan panjang memasuki daerah pedalaman demi menyalurkan bantuan.
Inilah perjuangan tiga wanita yang tergabung dalam komunitas peduli sesama Mandar Siasayangi selama bulan suci Ramadan.
Dengan berkendara sepeda motor, mereka menjelajahi sejumlah pedalaman di daerah ini.
Mereka melintasi medan berat di bawah teriknya matahari.
Demi menyalurkan paket bantuan menyasar masjid dan kaum duafa.
Seperti di Desa Tenggelang dan Desa Baru, Kecamatan Luyo, Kabupaten Polewali Mandar, Kamis siang.
Di Desa Tenglang, mereka menyerahkan bantuan berupa mesin pompa air dan perlengkapan listrik lainnya.
Serta Al-Quran pada salah satu masjid.
Masjid ini dipilih lantaran sejak dibangun masih minim fasilitas.
Serta sulit mendapatkan air buat berwudu.
Warga harus memikul air sejauh 200 meter yang diambil dari salah satu sumur yang jauh dari permukiman.
Jangan juga ambil air.
Berapa jauh dari sini? 200 meter.
Lebih 200 meter dari sini.
Jadi mesti jalan kaki dipikul.
Jalan kaki dipikul dari sumur ke masjid ini, baru dipakai wudhu.
Selanjutnya di Desa Baru.
Sejumlah lansia dan janda miskin yang hidup memprihatinkan mendapat bingkisan berupa bahan kebutuhan pokok.
Bantuan paket sembako ini diharapkan dapat meringankan beban mereka untuk memenuhi kebutuhan hidup sehari-hari selama bulan suci Ramadan.
Paket bantuan yang diserahkan pada masjid, lansia dan janda miskin di daerah ini diperoleh dari sejumlah dermawan dan kontribusi anggota komunitas peduli sesama.
Kami dari tim Peduli Sesama Mandar.
Sayangi selama bulan Ramadan ini kita menelusuri masjid-masjid yang tidak pernah tersentuh atau masjid-masjid yang sangat kekurangan fasilitas.
Maka di situlah kami berupaya untuk memberikan apa-apa yang bisa kami berikan, apa-apa kebutuhannya.
Kemudian yang kedua adalah sasaran kami adalah kaum-kaum duafa, bagaimana kita bisa berbagi sembako kepada mereka.
Gerakan berbagi ini akan terus digelar selama bulan suci Ramadan.
Dengan menyasar masjid dan warga miskin di pedalaman yang luput dari perhatian. Abdi Febriadi, Polewali Mandar.